Mahasiswa Indonesia terus berkreasi melakukan inovasi di bidang teknologi.
Mahasiswa Universitas Indonesia ciptakan mesin cetak printbox praktis yang dapat diakses secara mandiri.
Sementara itu, kendaraan listrik ciptaan mahasiswa Universitas Gadjah Mada resmi diserahkan kepada pihak Angkasa Pura sebagai alat transportasi bandara.
kedua kondisi pencuri data
Guna menekan angka kriminalitas pencurian dan bocornya data serta keteledoran pemilik data.
Empat mahasiswa Universitas Indonesia ciptakan alat mesin pencetak dokumen secara aman dan praktis.
Keempat mahasiswa tersebut adalah Alif, Joshua Alfianto, Yoga Dwi dari Fakultas Teknik, dan Ardanto Vinkan dari Fakultas Ilmu Komputer.
Mesin ini diklaim aman dari aksi pencurian data oleh orang yang tidak bertanggung jawab.
Dokumen yang diupload oleh user itu terenkripsi atau terkunci sehingga dokumen tersebut tidak akan bisa dibuka oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Nah, yang kedua juga print box ini bisa ditempatkan di daerah yang ramai.
Sehingga ketika misalkan orang yang ingin buru-buru mencetak dokumen, itu bisa menemukan print box di tempat-tempat yang strategis.
Cara kerja mesin ini sangat mudah.
Pengguna hanya membuka website yang terkoneksi dengan mesin.
Kemudian mengupload dokumen yang ada di telepon seluler dan pilih dokumen yang akan dicetak.
Setelah itu, pengguna diarahkan melakukan pembayaran dengan alat pembayaran digital.
Biaya untuk mencetak dokumen tidak berwarna sebesar Rp500 dan berwarna Rp1.000 per lembar.
Sejak Maret 2020 lalu tercatat sudah ada 10 mesin printbox yang digunakan di lingkungan kampus Universitas Indonesia di Depok maupun Jakarta.
kedua penyelenggaraan pembayaran digital
kedua penyelenggaraan pembayaran digital
Di Yogyakarta, kendaraan listrik buatan mahasiswa UGM resmi diserahkan kepada pihak Angkasa Pura I sebagai alat transportasi bandara.
kedua penyelenggaraan pembayaran digital
Kendaraan yang diberi nama GATE atau Gajah Mada Airport Transporter Electronic adalah alat transportasi berkonsep kendaraan listrik dengan kapasitas 4 sampai 5 orang.
gate dapat melaju dengan kecepatan rendah dua puluh satu km per jam dan bisa menempuh jarak tujuh puluh km setelah penyelenggaraan digital

Kita menggunakan setir kanan ya, yang biasanya itu yang ada itu yang duplikat kan setir kiri karena tidak spesifik untuk Indonesia ya.
Nah, kemudian yang lain memang bodinya yang itu menjadi satu kekhasan untuk kendaraan di bandara gitu ya, kendaraan di bandara.
Mungkin prioritas untuk difabel, kemudian orang tua, atau orang yang kesusahan membawa barang gitu kan.
Jadi insya Allah ini sangat bermanfaat buat Angkasa Pura I, khususnya bandara kami Yogyakarta International Airport.
Satu unit gate yang diserahkan UGM kepada PT Angkasa Pura I merupakan satu dari 6 unit prototipe gate.
Yang nantinya akan diserahkan kepada Kementerian Perhubungan.
Rencananya kendaraan listrik ini akan dioperasikan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan Yogyakarta International Airport.
Selain itu, gate diproyeksikan untuk digunakan di Bandara Internasional Ngurah Rai.
Untuk mendukung penyelenggaraan KTT G20 yang akan berlangsung di Bali bulan Oktober 2022 mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.